Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu akhirnya membatalkan putusan KPU.
Tentang status Partai Bulan Bintang yang tidak memenuhi syarat sebagai peserta pemilu 2019.
Bawaslu menilai partai pimpinan Yusril Ihza Mahendra memiliki kelengkapan dan keabsahan sebagai peserta pemilu.
Namun rentetan kekalahan KPU selama 4 bulan terakhir ini menjadi catatan sejumlah pengamat politik.
Terlebih lagi DPR menilai KPU ceroboh dalam melakukan verifikasi partai politik.
Badan Pengawas Pemilu mengabulkan permohonan Partai Bulan Bintang sebagai peserta pemilu 2019. Dari Bawaslu.
Dalam sidang adjudikasi kasus sengketa pemilu yang digelar Minggu malam,
Bawaslu memerintahkan Komisi Pemilihan Umum melaksanakan putusan tersebut paling lambat 3 hari setelah keputusan itu dibuat.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia tanggal 17 Februari 2018 nomor 58 garing PL .01.1 garis hubung KPT garing 03 garing KPU garing.
Tentang penetapan partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Terbatas pada diktum kedua yang menetapkan Partai Bulan Bintang.
Memenuhi syarat sebagai peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi, dan Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Kota tahun 2019.
Memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk menetapkan Partai Bulan Bintang.
Sebagai partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi, dan Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Kota tahun 2000.
Memerintahkan Komisi.
Pemilihan Umum untuk melaksanakan putusan ini paling lama 3 hari sejak dibacakan.
Sebelumnya, PBB dan KPU telah menjalani 5 kali sidang gugatan.
PBB saat itu dinyatakan tidak lolos karena tidak dapat menghadirkan anggotanya pada saat verifikasi di Kabupaten Manokwari Selatan.
Karena hal ini status akhir PBB dinyatakan belum memenuhi syarat, namun oleh Bawaslu keputusan itu.
Dibatalkan.
Terkait putusan Bawaslu yang memenangkan Partai Bulan Bintang,
KPU akan membahasnya lewat rapat pleno yang digelar hari ini. Nanti akan kita bahas di dalam pleno. Saya kan nggak bisa mengambil keputusan sendiri, harus dibahas dalam pleno. Nanti kalau saya memutuskan sendiri di luar pleno.
Kekalahan KPU dari PBB bukan rekor pertama kekalahan lembaga penyelenggara pemilu itu dalam sengketa.
Selama 4 bulan terakhir,
KPU mengalami empat kekalahan dalam sengketa di Bawaslu.
Medio 2017, KPU kalah sengketa di Bawaslu terkait dengan proses pendaftaran parpol ke KPU dan sengketa administrasi Partai Garuda dan Berkarya.
Lalu KPU kalah kembali atas gugatan calon gubernur Sumatera Utara JM Saragi.
Sejumlah pengamat politik seperti Rai Rangkuti dan Pangi Syarwi Chaniago melihatnya sebagai tanda bahaya untuk KPU.
Komentar senada pun datang dari Wakil Ketua DPR.
DPR.
Fahri Hamzah.
Menilai Komisi Pemilihan Umum ceroboh dalam melakukan verifikasi partai politik.
Hal itu dianggap bisa menghilangkan kepercayaan masyarakat terhadap penyelenggara pemilu.
PSI-nya aja yang GR, ngomong-ngomong seolah-olah dia membicarakan pemenangan segala macam, itu GR aja. Ya kalau ketemu dengan pimpinan parpol kan tidak ada masalah sebetulnya. Cuman ngomong bahwa kami membicarakan strategi pemenangan itu kan ngawur gitu, ya kan? Sebelumnya, 7 parpol mengajukan gugatan ke Bawaslu terkait keputusan.
Keputusan KPU. Tujuh parpol keberatan atas keputusan KPU soal verifikasi faktual calon peserta pemilu.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
KPU menuai kritik setelah Bawaslu membatalkan keputusan KPU tentang peserta pemilu 2019.
Bawaslu menilai Partai Bulan Bintang lolos sebagai peserta pemilu yang sebelumnya dinilai tidak memenuhi syarat oleh KPU.
Berbagai elemen mulai dari masyarakat sipil, pemantau pemilu hingga DPR.
Menyoroti kinerja KPU sejauh ini. Kami akan
surat salinan putusan tidak dari bawaslu
Oh, sudah tersambung. Anggota KPU dari kantor KPU Pramono Ubaid Tantowi. Selamat malam, Pak Pramono. Ya, selamat malam, Mas Indra. Baik, Pak Pramono. Jadi sejauh ini
Sudah menerima surat salinan putusan tidak dari Bawaslu sampai malam ini?
Lalu bagaimana sikap KPU? Apakah masih akan menunggu lagi, mengkaji lebih jauh lagi?
Atau bagaimana nih Pak Pramono?
Ya, tentu Kami butuh waktu yang cukup untuk mempertimbangkan langkah-langkah apa yang perlu kita ambil. Terkait bulan bintang ya.
Selanjutnya menyikapi putusan Bawaslu itu.
Karena memang kan apa.
Undang-undang juga membuka peluang opsi opsi itu terbuka bagi kita begitu.
Baik, untuk waktu yang diberikan sesuai undang-undang kalau tidak salah 3 hari, Pak ya?
Itu putusan Bawaslu menyebut waktu 3 hari.
Padahal kalau di undang-undang sebenarnya upaya untuk melakukan upaya hukum itu batas waktunya 5 hari sejak dibacakan putusan Bawaslu.
Jadi itu juga salah satu hal yang agak mengganjal kami untuk menyikapi putusan Bawaslu itu.
Jadi apa?
Yang akan dipakai KPU, 5 hari atau 3 hari?
Sebelum soal langkah yang akan diambil apa?
Ya, di dalam hal-hal yang sudah sangat jelas diatur di undang-undang, tentu kami akan kembali ke undang-undang ya.
Jelas dinyatakan di pasal 470 itu jelas sekali KPU punya waktu untuk melakukan upaya hukum itu batas maksimalnya 5 hari.
Lalu kemudian kalau dilihat dari putusan Bawaslu yang sejauh ini ya, yang dipahami dari sidang adjudikasi itu.
Lalu apa yang membuat KPU merasa tetap yakin bahwa hasil verifikasi faktual terutama KPU Manokwari Selatan itu adalah benar dilakukan?
Ya, sebenarnya kan titik persoalannya kalau kita lihat putusan Bawaslu kan bukan Manokwari Selatannya.
Tetapi lebih ke apa namanya, bukan berita acara yang apa namanya tanggal 9 Februari.
Tetapi Bawaslu membenarkan atau menganggap absah hasil verifikasi faktual di Manokwari Selatan yang berita acara tanggal 9 Januari atau verifikasi faktual tanggal 7 Januari.
Jadi titik krusialnya sebenarnya di sana.
Padahal kalau kita lihat.
Faktanya, verifikasi faktual yang dilakukan oleh teman-teman KPU Manokwari Selatan pada PBB tanggal 7 Januari itu.
Itu sebenarnya tidak punya landasan hukum yang kuat.
Karena itu karena tidak sesuai dengan SKKPU nomor 22.
Sehingga harusnya berita acara yang dihasilkan dari tindakan KPU Manokwari Selatan yang tidak berlandaskan hukum itu harusnya dianggap batal demi hukum begitu.
Nah, ini oleh Bawaslu malah dibenarkan.
Oke, baik Pak Sukmo, ada tanggapan Pak Sukmo?
Ya, selamat malam Mas Pram dan Bung Ray.
Jadi saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Pram tadi.
Menurut saya tidak sesuai cara memahaminya terhadap keputusan Bawaslu.
tidak sesuainya di mana langsung
Jadi kalau beliau mengatakan bahwa verifikasi tahap 1 pada bulan Januari.
Pas sebelum MK itu dikatakan tidak berlaku atau bermasalah.
Maka itu akan berlaku kepada seluruh partai politik yang diverifikasi tahap pertama.
Bukan cuma Partai Bulan Bintang saja.
Ini kan tidak semua orang mengikuti terkait hal yang detail ya.
Tetapi verifikasi perbedaan 1 Januari atau 7 Januari atau tidak 7 Januari ini seperti apa penjelasannya?
Apakah ini terkait putusan MK atau?
Jadi yang pertama bahwa ketika belum dikabulkannya gugatan di Mahkamah Konstitusi oleh partai politik yang lain.
Itu semua partai politik kan diverifikasi tahap satu.
Di situ terbitlah yang namanya berita acara.
Berita acara ketika satu partai politik sudah diverifikasi dan dinyatakan memenuhi syarat.
Maka clear selesai masalah.
Seharusnya tinggal masuk kepada penetapan.
Tapi karena ada keputusan Mahkamah Konstitusi yang mengatakan bahwa semua partai politik baik yang lama dan baru harus diperlakukan sama.
Maka diperlukanlah verifikasi ulang.
Nah, ulangnya ada.
Itu putusan terkait verifikasi faktual.
Ulang itu ada dua.
Ada daerah lama.
Ada daerah otonomi baru.
Nah, ketika menyangkut masalah daerah otonomi baru.
Ada keputusan yang mengatakan bahwa daerah yang sudah dinyatakan memenuhi syarat tahap satu.
Walaupun itu otonomi baru.
Maka tidak perlu diverifikasi di tahap.
Tetapi kalau di tahap 1 dia mengalami kondisi TMS.
Tidak memenuhi syarat.
Atau belum memenuhi syarat.
Maka dia dilanjutkan dalam verifikasi tahap kedua.
Nah, Partai Bulan Bintang clear.
Tahap satu sudah.
Dibuktikan dengan ketika kami menghadirkan saksi.

Yang juga mendapatkan berita acara MS tahap 1.
Tidak dilakukan verifikasi.
Nah, jadi saya kira apa yang disampaikan Mas Pram tadi.
Tentunya berbeda menafsirkan.
Titik krusialnya di situ.
Ya, itu berbeda dengan tafsir yang dikeluarkan oleh Bawaslu itu.
Kalau kemudian KPU tadi melihat juga bahwa masih ada soal menyikapinya.
Ada perbedaan pandangan juga.
Ini soal yang lain juga ini.
Tiga hari dan 5 hari tadi.
Menurut KPU, undang-undang menyebutkannya 5 hari.
Tapi Bawaslu memutuskannya 3 hari.
Bagaimana PBB melihat kalau KPU mengambil langkah yang 5 hari tadi?
Saya kira beginilah.
Ketua umum saya Pak Yusril itu sudah menyampaikan sesuatu yang sangat penting.
Partai Bulan Bintang ini partai yang eksis.
Dengan memiliki anggota DPRD seluruh Indonesia.
Khususnya untuk Manokwari Selatan.
Kita punya dua anggota DPRD.
Alangkah naifnya kemudian apabila hanya karena soal tafsir tadi.
Yang antara faktual tanggal bulan Januari dan Februari.
Yang katakanlah harus menghadirkan 6 KTP.
Kemudian kita dianggap tidak ada anggota di situ.
Sehingga untuk yang sudah fakta semacam itu, ini kita bicara.
Faktanya itu maksudnya sudah ada beberapa anggota DPRD.
Kita bicara faktual kan? Di berbagai wilayah Indonesia.
Ada dua di situ.
Kalau kita bicara verifikasi faktual.
Faktual nyatanya adalah kita punya dua anggota dewan.
Dengan ada faktual yang semacam itu.
Apakah iya sih ketika hari ini KPU dan Partai Bulan Bintang.
Menerima salinan putusan.
dan menerima selainan putusan
Masih harus perlu.
Tiga hari sampai 5 hari untuk berpikir.
Saya kira KPU Bismillah kasih nomor 19 Partai Bulan Bintang. Harusnya langsung jalan
Bagaimana tanggapan KPU terlebih dahulu?
Dengan soal faktual yang ada anggota DPRD tadi itu.
Pak Mas Pram.
Di persyaratan partai politik itu.
Di suatu kabupaten.
Atau di suatu provinsi.
Tetapi verifikasi persyaratan-persyaratan.
Sebagaimana dinyatakan di undang-undang.
Jadi sama sekali nggak ada kaitannya dengan keberadaan DPRD di sana begitu.
Itu yang pertama.
Ya silakan lanjut Mas Pram.
Lalu yang kedua.
Ya, jadi.
Kabupaten kota itu kan memang.
Karena dia adalah daerah otonom baru.
Ini untuk verifikasi faktual tahap pertama ya.
Sebelum ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, itu betul memang.
Itu harusnya tidak dilakukan verifikasi faktual begitu oleh.
KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Di sana tidak mempengaruhi.
Sementara daerah lain seperti yang dicontohkan tadi.
Itu memang harus dilakukan verifikasi faktual.
Dan Pegunungan Arfak ya.
Yang dijadikan contoh oleh PBB itu di tiga itu.
Itu memang harus dilakukan.
Sesuai dengan SK 227 KPU.
Manokwari Selatan itu tidak.
Boleh dilakukan karena memang tidak ada di SK 227 KPU begitu.
Sehingga ketika Manokwari Selatan melakukan verifikasi faktual tanggal 7 Januari.
Itu harusnya batal demi hukum.
Karena memang tidak ada landasan yang dipakai.
Oleh KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Ketika melakukan verifikasi.
Faktual di daerah itu.
Memang titik krusialnya ada di situ, Mas.
Paling utamanya ya.
Verifikasi faktual tanggal 7 Januari itu sah atau tidak.
Persoalannya ada di situ.
Nanti ditanggapi Pak Sukmo.
Tapi kita juga akan melihat frame yang lebih besar.
Karena sudah mulai ada kritik dari sejumlah elemen.
Dari masyarakat sipil pemantau kepemiluan.
Kemudian dari DPR Komisi 2 juga mengatakan hal yang sama.
Kinerja KPU menjadi sorotan karena beberapa kekalahan beruntun.
Kurang lebih dalam 4 bulan terakhir ini.
Mas Pram. Nanti saya akan tanyakan ke Anda setelah jeda berikut ya.
Kami akan segera kembali Prime News setelah jeda berikut ini.
Akan ada jawaban Pak Sukmo.
Tapi saya ingin melihat pandangan dari
pandangan dari bang rek yang kutip terlebih dahulu
Karena kalau Anda merangkum sepertinya ya.
Beberapa kekalahan kekalahan gugatan yang dilakukan oleh KPU ini.
Ini patut menjadi hal tersendiri bagi KPU untuk mengevaluasi.
Walaupun juga ada tanggapan dari DPR sendiri.
Bahwa jangan-jangan ini tidak independen KPU nya.
Catatan Anda seperti apa terkait sejumlah kekalahan KPU?
Soal independen atau tidak.
Kita kesampingkan dulu ya.
Kita bicarakan dulu data data dan fakta fakta yang sudah berbicara.
Kalau saya lihat itu ada dua.
Sebab faktor pertama memang soal keseragaman untuk memahami instruksi dari KPU.
Kalau Manokwari Selatan ini kan jelas kan.
Kalau kita berkaca kepada surat instruksi pertama.
Tidak dilaksanakan secara baik oleh KPU di tingkat daerah.
Dalam ini adalah Manokwari Selatan.
Kira kira gitu ya.
Tapi bisa juga kemudian.
Kita mungkin bisa cara membacanya.
Apakah instruksinya yang memang tidak dipahami?
Atau memang membuat.
Instruksinya yang membuat KPU daerah itu tidak memahami gitu.
Nah, yang kedua saya melihat.
Boleh jadi kemudian memang metode pengawasan di lingkungan KPU yang tidak jalan.
Artinya kan begini.
Ketika ketahuan Manokwari Selatan ini melakukan verifikasi.
Kepada partai yang sejatinya tidak perlu diverifikasi.
Kan sudah ada harus pernyataan.
Sudah harus ada tindakan.
Yang dilakukan oleh KPU pusat gitu.
Apakah tindakan itu pertama?
Berkirim surat misalnya ke partai PBB.
Yang menyatakan bahwa tindakan verifikasi itu dianggap tidak ada. Sehingga apa?
Sehingga tidak perlu nanti ke tahapan berikutnya.
Itu akan jadi masalah.
Kan kira kira gitu.
Tapi itu pun langkah yang nampaknya.
Saya tidak tahu dilakukan atau tidak dilakukan oleh KPU nasional.
Dan tentu saja termasuk di dalamnya adalah.
Mengingatkan KPU daerah dalam hal ini Manokwari Selatan untuk tidak melakukan tindakan yang di luar.
Ketentuan yang sudah berlaku.
Atau ketentuan yang diatur oleh PKPU.
Nah, ini kan sebetulnya sesuatu yang bisa terbaca.
Yang dilakukan oleh KPU di Manokwari Selatan ini.
Pasti akan disampaikan nanti di tingkat provinsi.
Pasti ada pertanyaan.
Mengapa diverifikasi?
Kenapa tidak diverifikasi?
Nah, dari sini saja sebetulnya.
Mestinya sudah dipotong di tengah tengah oleh kpu.
Dalam pengertian apa?
Dalam pengertian untuk menyatakan bahwa.
Tindakan yang dilakukan itu.
Tindakan yang dilakukan KPU Manokwari maksudnya?
Karena sesuai dengan PKPU yang dikeluarkan.
Bahwa daerah baru.
Tidak perlu dilakukan verifikasi.
Nah, oleh karena itu, nah di sini menurut saya juga salah satunya.
Ketika ia masuk menjadi kasus nasional.
Nah, persoalan ini dibawa oleh KPU.
Ya tentu saja di sini masih ada semacam.
Apa yang kita sebutkan tadi.
Kelalaian untuk menyampaikan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh KPU daerah itu.
Adalah sebuah kekeliruan.
Jadi nggak bisa disebut.
Lalainya nanti langsung di pengadilan.
Atau di sengketanya gitu loh.
Seolah olah KPU ingin melegitimasi tindakan itu.
Atau kelalaian itu.
Melalui sengketa adjudikasi di Bawaslu.
Yang oleh karena mereka minta ingin.
Ini batal demi hukum.
Batal demi hukum kapan?
Kan mestinya harus ada tindakan sejak dari awal.
Untuk membatalkan bahwa itu tindakan yang tidak tepat.
Yang tidak diperkenan.
tidak bisa nunggu saat di adjudikasi saja
Tidak bisa diadjudikasi.
Dan itu harus diabaikan.
Kan kira kira gitu.
Karena dianggap tidak melakukan.
Dan tentu saja harus ada teguran juga.
Kepada KPU yang.
Nah, mungkin pada daerah daerah yang lain ya.
Ya, kasusnya hampir sama gitu ya.
Nah, dan seterusnya itu.
Termasuk menurut saya kan sebelumnya itu.
KPU juga menghadapi dua.
Sengketa yang sebelum kasus ini.
Sengketa pelaporan penerimaan berkas.
Dan yang kedua adalah sengketa soal.
Dari partai politik.
Dan dua-duanya juga menerima kekalahan.
Nah, ini menurut saya sebetulnya.
benang merahnya dimana menurut anda
kalau mahal kpu ini
Secara umum mungkin adalah soal kesulitan administrasi.
Kalau kita belajar dari kasus.
Kesulitan administrasi ya.
Administrasi dan koordinasi gitu.
Nah, kalau kita belajar dari kasus.
Sengketa PBB di.
Bawaslu ini.
Ini memperlihatkan kepada kita.
Koordinasi antara tingkat daerah ke nasionalnya.
Nampaknya belum berjalan secara optimal.
Dan yang kedua administrasinya juga.
Menurut saya belum jalan secara penuh gitu.
Nah, administrasi ini kan sebetulnya kan di luar.
Ya, apa yang sudah semestinya.
Menjadi ranah yang secara khusus.
Ketua KPU atau anggota KPU.
Sekretariat KPU untuk segera.
Melakukan tindakan tindakan yang bersifat administratif gitu.
Tapi ini benang merah masih sama ya mas?
Kelemahan-kelemahan KPU kali ini itu sama?
Saya pikir secara.
Dalam hal verifikasi terutama.
Kalau kita belajar dari pemilu yang sebelumnya.
Kan tidak separah ini kan.
Kalau kita lihat ya.
Nah, yang ini yang saya kurang paham.
Kenapa sepertinya ada kelalaian lagi gitu.
Karena ini kan mesti nggak boleh terjadi.
Mengingat dua hal.
Ini anggota KPU kan bukan anggota KPU baru secara sepenuhnya.
Setidaknya ada dua anggota KPU lama.
Yang sudah mengenal.
Ya, situasi di daerah bla bla dan seterusnya gitu.
Yang kedua, anggota KPU nya juga.
Bukan anggota KPU dalam pengertian yang.
Baru jadi anggota KPU.
Misalnya Bung Pramono berasal dari Bawaslu.
Bung Ilham berasal dari mana?
Wahyu berasal dari Bawaslu di.
Jadi maksudnya pertanyaan kemudian ada apa ini?
Nah, jadi kalau tidak langsung sepertinya tune in gitu ya.
Dengan pekerjaan memang jadi.
Jadi pertanyaan gitu.
Nah, ini yang sejatinya segera dievaluasi oleh KPU.
Untuk segera melakukan dua yang saya sebutkan tadi.
Koordinasi dan juga perbaikan administrasi gitu.
Baik, ada tanggapan dari Pak Pramono Ubaid?
Sorotan yang atau evaluasi kritik yang disampaikan oleh.
ya kami tentu mendengar
Bang Ray.
Masukan, kritik, dan saran dari semua pihak terkait dengan apa.
Kelemahan kinerja KPU ini.
Tetapi satu terkait dengan kinerja KPU Manokwari Selatan.
Tentu secara internal kita melakukan evaluasi.
Memang sudah itu berjalan.
Memberi teguran dan nanti akan proses pemberian sanksi juga tentu berjalan begitu ya.
Jadi itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Ketika mengetahui ada KPU Manokwari Selatan melakukan sesuatu yang tidak diperintahkan oleh SK kita.
Makanya ketika verifikasi tahap kedua.
Kita perintahkan dia melakukan verifikasi ulang.
Setelah putusan MK.
Karena yang pertama itu batal demi hukum.
Verifikasi kedua itu bagian dari mengkoreksi verifikasi pertama yang memang harusnya batal demi hukum.
Jadi langkah koreksi yang kita lakukan begitu.
Lalu kemudian yang
Jadi verifikasi ulang itu memang perintah.

Tren secara keseluruhan dari proses sengketa di Bawaslu ini seolah-olah teman-teman ini melihatnya hanya kekalahan-kekalahannya KPU saja.
Padahal banyak putusan putusan Bawaslu lain yang memenangkan KPU begitu.
Misalnya ketika dulu hasil verifikasi administrasi misalnya.
Kan 7 parpol yang mengajukan sengketa ke Bawaslu.
KPU dimenangkan misalnya.
Lalu kemudian tadi sore barusan ada tiga partai.
Parsindo, Idaman, dan Rakyat yang permohonan sengketanya di Bawaslu juga KPU yang dimenangkan begitu.
Jadi mohon kita juga melihat hal-hal ini agak lebih adil begitu. secara fair ya
Sehingga bukan hanya kekalahannya KPU saja dalam tanda kutip kekalahan begitu ya.
Tetapi tentu saja kekalahan-kekalahan.
Itu memberi kita catatan, ada hal-hal yang harus kami perbaiki, iya.
Tetapi sebenarnya kalau kita mau jujur, di banyak kesempatan yang lain Bawaslu membenarkan apa yang sudah dilakukan oleh KPU begitu.
Bagaimana soal kalau jawabannya adalah perbandingannya yang lain-lain juga dimenangkan KPU.
Semestinya nggak boleh dibuat jadi bahan perbandingan.
Sebab mau satu, mau 10, mau tiga gitu.
Kekalahan itu menunjukkan ada lubang di KPU.
Nggak boleh mestinya ada gitu. Karena kalau misalnya satu.
Dampak signifikannya apa kalau ada lubang itu tadi?
Taruhlah misalnya, katakan misalnya.
PBB misalnya tidak lolos hanya karena persoalan yang disebutkan tadi.
Itu sikap tidak adil.
Itu persoalan prinsip di dalam pelaksanaan pemilu bersikap tidak adil.
Bukan kepada banyak orang, kepada satu orang pun tidak boleh ada tindakan yang tidak adil.
Nah, inilah prinsip pemilunya kan.
Nah, oleh karena itu mengatakan bahwa kita kalau dibuat skalanya misalnya kemenangan 7.
Kekalahan tiga wajar, nggak boleh.
kalau gak ada itu
Tidak boleh ada. Itu mengatakan.
kita tidak minta kewajaran
kira kira begitu ya
penyikapannya ya profesional saja

Kecuali

dari keadaan pemilu misalnya kewajaran pun
penyikapannya ya profesional saja
Oleh publik juga bisa menilai.
Kekalahan KPU itu tidak wajar.
Nah, kalau saya minta Pak Mas Pram tahan dulu sebentar ya.
Coba dilanjutkan, Bang Ray.
Kalau itu kondisinya, semua juga akan membela kpu.
Misalnya kekalahan yang katakanlah misalnya kan.
Kita harus juga bertanya.
Apakah proses adjudikasi di Bawaslu juga fair?
Tepat, memenuhi prinsip prinsip.
Argumen argumennya kuat apa tidak.
Logik apa tidak kan.
Itu juga bisa dinilai.
Sehingga dengan begitu posisi KPU juga.
Jangan-jangan memang sengaja dikalahkan.
Kan misalnya begitu ya. Nah.
Itu yang saya sebut tadi. Tetapi kalau kita melihat dari empat ini.
Masih di Bawaslu nya.
Masih on the track itu maksud saya gitu.
Dalam konteks itulah.
Mestinya KPU harus introspeksi diri.
Kekalahan itu memang betul betul seperti didesain gitu.
Dibuat kalah KPU nya gitu.
Itu bisa diselidiki, bisa dipahami.
Menurut saya bisa dicari semua gitu.
Datanya seperti apa.
Argumen bawaslu nya seperti apa, bla bla.
Bisa di challenge oleh kita semua itu.
Ya, jadi saya mendapatkan fakta menarik.
Dari penjelasan Mas Pram tadi.
Saya ini kan selama ini komunikasi dengan KPU.
Terhadap hal-hal verifikasi ini sangat baik ya.
KPU itu sudah cukup baik sebenarnya sekarang ini.
Memiliki kedekatan dengan partai.
Dalam setiap informasi informasi yang muncul.
Tapi menarik bahwa tadi terungkap bahwa.
Instruksi untuk melakukan verifikasi ulang Partai Bulan Bintang.
Di Manokwari Selatan.
Itu kan datang dari pusat tadi.
Nah, itu.
Padahal sebelumnya menurut Anda, menurut PBB itu.
Hal inisiatif dari KPU Manokwari.
Tadi kita pikir adalah kreativitas daripada Manokwari Selatan.
Itu yang maksud Bung Pram.
Yang pertama itu tidak sepengetahuan mereka.
Itu yang soal oleh Pram.
Karena itu dikoreksi dengan perintah yang kedua.
Tidak bisa secara administrasi.
Lembaga negara sekelas KPU.
Resmi mengeluarkan undangan.
Mengatakan partai politik harus menghadirkan orang orangnya.
Di kantor DPC.
Baik anggota keterwakilan perempuan.
Mengecek ide domisili segala macam.
ini yang pertama ya
Ada landasan hukum.
Yang dibilang tadi bahwa ini adalah seharusnya tidak perlu dilakukan.
Kan ini bisa dikatakan tidak berlaku kan setelah ada putusan MK.
Nah, kalau nggak ada putusan MK, masa ini nggak ada ini?
Kan ini barang tetap ada.
Karena memang itulah SK 227 yang mewajibkan partai politik diverifikasi.
Jadi tidak ada yang mengatakan SK 227 itu salah, itu nggak ada.
Dan kebetulan keputusan Mahkamah Konstitusi juga tidak membatalkan hasil verifikasi yang pertama.
Maka yang kedua ini justru yang jadi persoalan.
Siapa yang memerintahkan untuk memverifikasi ulang Partai Bulan Bintang?
Tahun 2014 untuk Manokwari Selatan itu sudah dinyatakan memenuhi syarat.
Kemudian diverifikasi di kantor.
Katanya kalau setelah putusan MK itu batal demi hukum tadi.
Putusan MK itu tidak berlaku.
Perdebatannya di situ.
Tidak berlaku semacam.
Mona mengatakan untuk membuktikan bahwa mereka nggak setuju, kira kira gitu loh.
Ini bahasa kira-kira yang saya tafsir.
Bahwa verifikasi pertama itu adalah sah sesuai dengan aturan gitu.
Mereka sesuai dengan putusan MK.
Dia harus mengeluarkan berita acara baru.
Yang mengatakan verifikasi pertama tidak sah.
Dan itu tidak pernah dilakukan.
Itu yang saya sebut tadi.
Dari verifikasi pertama ke verifikasi kedua.
Sejatinya di jeda itu ada surat yang masuk.
Yang menyatakan bahwa yang dilakukan oleh KPU Manokwari Selatan.
Yang pertama itu tidak sah.
Kan kira-kira gitu ya.
Yang ditembuskan ke Manokwari maupun ditembuskan ke PBB.
Nah, tetapi kan sekarang orang melihatnya bahwa bukan dari faktor kesalahan administrasi.
Tapi yang dilihatnya adalah Partai Bulan Bintang.
Langsung tadi disebabkan kesalahan administrasi di pihak KPUD.
Atau KPU provinsi atau KPU pusat.
Partai Bulan Bintang sudah dijustifikasi.
Tidak memenuhi syarat menjadi peserta pemilu tahun 2019.
Itu kerugiannya moral dan material itu.
Jadi ini benarkah hanya ansih soal kesalahan administrasi?
Karena kalau sempat kita simak-simak juga.
Sempat muncul pernyataan dari PBB.
Kalau tidak mungkin Anda bisa ngoreksi.
Ini ada sebenarnya ada kesalahan pidana pemilunya juga sebenarnya.
Jelas apabila nanti ditemukan pemberi instruksi.
Untuk memverifikasi ulang Partai Bulan Bintang itu adalah di luar prosedural.
Dan kemudian terbukti bahwa secara hukum verifikasi pertama itu sah.
Dan kemudian dibatalkan di tahap kedua tanpa landasan hukum.
Maka muncul sebuah perintah yang tidak benar.
Dan siapa yang memberi perintah yang mengakibatkan kerugian yang sangat besar bagi Partai Bulan Bintang?
Harus kita tarik ranah hukumnya.
Itu bisa menjadi pidana pemilu?
Kita akan carikan pasalnya.
baik nanti kita akan
Ini dulu sebelum itu.
Kalau memang sudah diputuskan oleh Bawaslu.
Bijaklah kita terima usulan Bawaslu.
Udahlah, kita capek ribut-ribut ya kan.
Jadi kalau misalnya KPU menjalankan maka tidak akan dicari pasal tentang.
Kita tunggu KPU secepatnya menetapkan pasal 99.
Kita tahan di sini dulu ya.
Ini menarik sekali, kita tahan dulu di sini.
Nanti kita dengarkan pendapat dari KPU, Mas Pram.
Setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama Prime.
kpu mas pram
kpu mas pram
kpu mas pram
kpu mas pram
kpu mas pram
masih di cnn indonesia prime news
Kita masih membahas tentang sorotan yang dialamatkan kepada kinerja KPU.
Terkait sejumlah kekalahan dalam gugatan yang beruntun dalam 4 bulan terakhir.
Tapi KPU tadi juga menyanggah.
harus dilihat juga sejumlah kegugatan yang beruntun dalam empat bulan terakhir tapi kpu tadi juga menyanggah
harus dilihat juga sejumlah kegugatan yang beruntun dalam empat bulan terakhir
Jadi untuk agar lebih fair.
Begitu ya menilainya.
Tapi saya kembali ke Mas Pramono Ubaid.
Untuk menanggapi yang disampaikan oleh.
Tadi Bang Ray Rangkuti.
Jangan menjadi perbandingan.
Dan juga Pak Sukmo tadi terkait dengan masalah teknis.
Detail di PBB ini sendiri.
Soal pidana pemilu itu.
Yang kemungkinan akan dicari pasalnya.
Begitu, Mas Pram.
Silakan Mas Bram.
Ya memang nasibnya kalau apa.
Partai sedang atau pihak yang
Merasa dirugikan itu pasti mencari.
Segala upaya untuk apa?
Politiknya kembali begitu.
Nah, dalam konteks ini tentu PBB yang
Tidak memenuhi syarat oleh KPU tentu akan mencari.
Memperjuangkan hak politiknya.
Untuk bisa ikut.
Pemilu 2019. Termasuk di
Ya itu tadi.
Upaya hukum ke Bawaslu.
Ya termasuk tadi itu.
Ada apa namanya?
Mau mempidanakan KPU misalnya.
Tapi kan di Undang-Undang
Ya harus dilihat.
Koridor-koridor mana yang bisa ditempuh.
Salah satu pihak yang merasa dirugikan oleh.
Keputusan KPU tentu.
Di sana sudah tersedia sehingga.
Kalau kesannya mencari-cari kan juga.
Menjadi agak aneh begitu.
Sengketa di Bawaslu juga.
Kita menyediakan bukti-bukti.
Saksi-saksi yang menguatkan.
Lalu kemudian PBB juga.
Dan Bawaslu sudah mengeluarkan.
Sejauh ini KPU masih.
Mendiskusikan secara intensif.
Dan belum mengerucut menjadi.
Satu kesimpulan yang pasti.
Tentang langkah apa yang kita ambil ke depan.
Karena baru tadi sore.
Kita mendapatkan salinan.
Putusan Bawaslu itu, sehingga.
Diskusi masih sangat terbuka.
Tentang apa yang akan kita.
Putusan Bawaslu itu.
Kalau permintaannya PBB.
Yang pertama. Lebih baik langsung saja di.
Artinya ikuti saja putusan dari.
Bawaslu memberikan PBB.
Nomor urut 19 dan menjadi.
Peserta pemilu begitu. Supaya.
Diskusinya udah cukup, Mas Pram.
Di adjudikasi kemarin gitu loh, Mas. Ya kan?
Kita tinggal berbahagia saja lah Mas Pram gitu.
Waktunya kan kalau Bawaslu.
Memberi waktu 3 hari. Kalau undang-undang.
Memberi 5 hari, PBB ini masuk.
Ini mintanya cepet-cepet aja.
Saya udah rindu ketemu Mas Pram lagi soalnya.
Tapi memang kalau tidak ada langkah hukum menurut saya ya.
Supaya PBB juga punya kepastian untuk.
Langkah. Kalau nggak ada langkah hukum.
Jangan usah diurut-urut, kan baru lima.
Ya, ini bedanya dengan 2000.
Kalau 2014 yang lalu itu setelah penetapan.
Parpol itu nggak.
Lama langsung pendaftaran calon.
Anggota legislatif. Ini memang berbeda.
Kalau sekarang ini kan pendaftaran calon.
Anggota legislatifnya masih nanti bulan.
Sehingga sebenarnya dari sisi tahapan.
Sama sekali tidak mengganggu.
Maksudnya nggak mepet gitu ya?
Hak partai politik untuk.
Untuk tahapan-tahapan berikutnya begitu.
Kita masih akan.
Mempertimbangkan segala hal.
Kami juga akan mempertimbangkan.
Soal kepastian hukum.
Soal asas kemanfaatan.
Asas kepastian hukum. Jadi semua.
Pertimbangan itu kita masukkan.
Kita mengambil langkah-langkah yang
Paling baik untuk apa?
Untuk relasi antar.
Lembaga penyelenggara pemilu antara KPU Bawaslu.
Dengan para peserta pemilu.
Dari partai-partai politik, dan semuanya.
Masuk pertimbangan kita. Jadi mohon.
Sabar menunggu karena keputusan.
Putusan Bawaslu kan juga baru semalam.
Baru kita terima putusannya tadi sore.
Sehingga kita belum punya cukup waktu.
Untuk membahas itu secara lebih mendalam.
Cinta satu malam, Mas Pram. Baik, nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ya. Tetaplah bersama Prime News. Kami masih akan segera kembali dengan pembahasan ini. Kita sampai pada segmen untuk kesimpulan dalam dialog ini. Saya ingin lihat pandangan Pak Sukmo. Pak Sukmo, tadi kalau sempat disinggung oleh Mas Pram.
KPU begitu ya, bahwa ini kan beda dengan yang tahun 2014, jeda waktunya juga tidak terlalu mepet dan lain sebagainya. Artinya ya sabarlah menunggu 5 hari. Tapi benar nggak? Anda setuju nggak itu bahwa memang tidak
Terlalu mepet bagi PBB. Ya, pertama saya mau sampaikan dulu sekali lagi bahwa KPU sudah
Bekerja maksimal. Saya melihatnya sudah sangat baik selama ini, baik dari administrasi sampai dengan verifikasi faktual. Bahwa kemudian masih terjadi sebuah kecolongan.
Kemudian waktu 5 hari ini berdampak secara langsung kepada Partai Bulan Bintang, saya bilang iya. Oh, berdampak? Berdampak. Salah satunya adalah. Jadi bukan terlalu longgar waktunya, masih longgar bukan? ya, Ini yang harus.
Teman-teman komisioner KPU.
Pahami bahwa Partai Bulan Bintang ini kan juga terlibat dalam.
Pilkada. Di mana kita mengusung.
Ketika kandidat itu mengkampanyekan dirinya.
Diusung oleh Partai Bulan Bintang.
Sementara muncul vonis dari KPU yang mengatakan.
Partai Bulan Bintang tidak lolos pemilu.
Itu akan sangat berdampak buat kandidat.
Akhirnya kandidatnya nggak mau menyebut nama PBB.
Itu salah satunya.
Kan gitu. Kerugian itu ya. Jelas kerugian yang luar biasa. Kemudian degradasi.
Dijegal kembali pada tahun 2014.
Muncul kembali. Nah, bisa jadi.
Kemudian kader akan.
Ini kalau soal kesalahan sama dijegal beda loh artinya.
Kali ini kesalahan apa dijegal?
Kesalahan dan jegal mari kita nanti.
Perhatikan penetapannya seperti apa.
Nah, kemudian yang terakhir.
Tentunya adalah kita sudah kalah start dengan partai.
Lain. Ini kan hitungannya.
Kalau udah pemilu itu kan hitung mundur.
Countdownnya kan per hari, per jam, per detik.
Nah, kita dengan.
Partai lain yang sudah ditetapkan kan sudah berjarak.
Sekitar 2 minggu lebih.
Nah, ini tentunya kami secara
Partai lain sudah berat apa?
Nah, kita sekarang masih nunggu nih Mas Ubaid.
Mau kasih nomor 19.
Atau kasih nomor berapa kan gitu.
Nah, dari tadi saya kontak beliau, minta dong.
Memang bisa minta begitu ya?
Kenapa? Bisa minta begitu. Namanya juga minta kan.
Dikasih atau enggak kan boleh-boleh saja kan gitu kan.
Daripada lama-lama kan kami.
Cepat-cepat bisa bikin bendera, bikin.
Stiker. Mas Pram, ini makin lama harga.
Makin mahal masa percetakan ini.
Kita kan bukan partai kaya gitu.
Di hari H harga lebih mahal ya.
Love you full KPU lah kita kasih tetapin aja lah.
Tapi nggak tahu lagi kalau sikap KPU-nya.
Oh, beda lagi kalau itu ceritanya.
Tapi saya nggak yakin itu, Mas.
Bang Rey sekarang terakhir, Bang Rey.
Ini pandangan dari kinerja KPU itu.
Titik lemahnya ada di KPU KPU.
Ataukah memang koordinir dari KPU?
Pusatnya juga menjadi titik.
Yang harus dicermati.
Saya pikir ada di dua-duanya ya.
Apalagi mengingat bahwa kan ini mulai terjadi.
Antara KPU baru dengan KPU lama.
Ini kan dalam proses di beberapa tempat dalam proses seleksi.
Untuk mendapatkan KPU baru gitu.
Menurut saya ini pelajaran.
Penting gitu. Oleh karena itu mungkin.
Kpu sekarang harus kita dorong.
Untuk benar benar mencari orang yang memiliki.
Prinsip-prinsip sebagai penyelenggara.
Independen, kira kira begitu ya.
Kemudian berpikirnya hanya untuk kemajuan.
Demokrasi, memperkuat demokrasi.
Dan bukan lain lain dan sebagainya gitu.
Nah, itu yang pertama gitu. Nah, yang kedua tentu saja.
Di dalam juga harus ada.
Koordinasi yang jauh lebih baik, baik dari
Pihak sekretariat lingkungan KPU gitu.
Maupun hubungan koordinasi antara KPU nasional.
Dengan KPU daerahnya gitu.
Ini mempengaruhi tidak karena memang.
Keserentakan pemilu, kemudian undang-undang.
Yang mungkin mepet PKPU dibuat.
Harus juga merubah mengikuti.
Ini mempengaruhi tidak dengan
Karena kalau kita lihat dari figurnya tadi.
Seperti kata Bang Rey juga, mereka bukan orang yang
Tiba-tiba baru menjadi anggota KPU juga kan.
Ada background kepemiluan.
Yang melatar belakang mereka.
Mungkin iya, tetapi menurut saya juga.
Nggak tepat kalau kita katakan itu faktor.
Dominan gitu. Kenapa begitu?
Pertama kan kalau pemilu yang mepet ini.
Udah agak.
Biasa di kita gitu. 2004 bahkan.
Seingat saya 3 bulan dipersiapkan.
Gitu ya. 2009 sekitar
Enam bulan gitu. 2014 juga kurang.
Lebih sama, justru di situasi.
Yang sekarang jauh lebih lama. Lebih longgar.
Tahun ya sebelum pelaksanaan pemilu.
Semua perangkat infrastruktur.
Untuk pembangunan pemilunya.
Sudah tersedia gitu. Cuma memang.
Karena dilakukan, ini kan ada dua ya.
Pertama, pilkada di selai.
Oleh pilkada 2018.

Kita akan laksanakan pemilu serentak.
Tetapi secara umum nggak ada.
Perubahan-perubahan yang signifikan di apa namanya.
Baik di PKPU maupun di undang undang.
Nah oleh karena itu.
Makanya saya mengatakan kalau ini dijadikan alasan.
Dominan menurut saya tidak.
Bahwa mungkin itu ada pengaruh, ya.
Tapi mungkin itu yang ke-7, yang ke-8.
Di angka 9. Kalau ini terjadi berkelanjutan.
Mungkin ada hal-hal lain lagi yang membuat.
Apa dampak bagi KPU?
Dan apa namanya?
Sudah bisa membayangkan sekarang.
Saya sudah bisa membayangkan sekarang.
Kalau orang mungkin akan.
Mulai ramai-ramai ini.
Atau membawaslukan kpu.
Kira-kira gitu ya. Atau.
Mahkamah Konstitusi kan KPU.
Pada tingkat tertentu KPU terlindungi.
Misalnya soal sengketa ke KPU.
Ke MK kan dibatasi.
Oleh ketentuan yang mengatakan selisihnya.
Sebetulnya ini kalau dibuka mungkin akan jadi marah.
Itulah yang sekarang dipertaruhkan.
Oleh kinerja KPU ini. Oleh karena itulah.
Kawan Pram, jangan dibuat perbandingan.
Sebab tiga kali, empat kali.
Anda melakukan, orang sudah melihat.
Bahwa Anda punya potensi untuk salah.
Kira kira gitu. Nah, orang oleh karena itu.
Orang akan rame rame menguji kredibilitas Anda.
Ke ruang yang masih tersedia.
Baik, sebagai penutup singkat saja, Mas Pram.
Tanggapan dari Anda tentang
Kritik yang kemudian datang bertubi tubi ini.
Ya, tentu kita.
Sangat terbuka atas kritik.
Saran dan masukan dari.
Pihak mana pun begitu ya, demi perbaikan.
Dan demi perbaikan penyelenggaraan.
Pemilu secara umum.
Tapi saya ingin memberi catatan.
Pertama, mohon maaf.
Bang Ray, soal.
Masa persiapan penyelenggaraan pemilu itu.
Yang sekarang ini.
Memang lebih pendek. Di Undang-Undang.
Penyelenggaraan pemilu 2014 dulu.
Masa persiapan pemilu itu.
Bulan. Sementara yang
Sekarang ini di undang-undang dinyatakan.
Hanya 20 bulan. Jadi dari
Situ saja udah kelihatan sekarang masa.
Persiapannya lebih pendek. Dulu undang-undang.
Pemilu itu disahkan.
Beberapa bulan sebelum.
Pemilunya, tahapan pemilunya dimulai.
Sementara yang sekarang undang-undang.
Disahkan itu disahkan oleh.
Kemenkumham itu satu hari sebelum.
Tahapan pemilu dimulai. Tapi bukan itu konteksnya.
Yang saya ingin sampaikan adalah.
Saya hanya ingin sedikit.
Singkat saja sebagai penutup ya.
Tapi intinya adalah bahwa.
KPU sangat terbuka atas kritik.
Masukan dan saran dan.
Segala keputusan yang selama ini.
Diambil itu semata-mata.
Berdasarkan hal-hal yang sifatnya.
Tanpa ada pretensi apa pun.
Kalau dituduh bahwa KPU menjegal.
Tentu sama sekali tidak benar karena.
Kita mendasarkan semua.
Keputusan itu ya memang berdasarkan.
Apa faktanya begitu. Gitu ya. Jadi.
Tidak ada sama sekali motif-motif politik.
Untuk menjegal partai ini, partai itu.
Toh semua ada partai lama yang apa namanya.
Yang lolos juga.
Ada partai baru yang
Lolos juga karena memang mereka terbukti.
Seluruh persyaratan sebagaimana disyaratkan oleh undang-undang.
Jadi kalau ada partai-partai.
Yang mohon maaf tidak bisa di.
Itu ya semata-mata karena secara faktual.
Mereka memang tidak memenuhi syarat.
Sebagaimana yang dinyatakan oleh undang-undang.
Jadi sama sekali tidak ada motif-motif.
Selama ini yang dituduhkan bahwa.
Kita menjegal atau.
Anti ini, anti itu sama sekali.
Kita lihat saja perkembangannya nanti seperti apa ya.
Ada kelemahan itu kami sangat terbuka.
Atas masukan masukan sehingga.
Kita punya komitmen.
Untuk bagaimana penyelenggaraan pemilu.
Ke depan lebih baik dan kinerja.
KPU ke depan itu.
Tidak lagi mengalami.
Kelemahan-kelemahan seperti yang tadi.
Kita diskusikan. Saya kira begitu.
Hasil kerja itulah yang nanti kita tunggu dari.
Komisi Pemilihan Umum.
Otomatis juga yang dinantikan adalah.
Sikap independen dari KPU.
Dalam melaksanakan atau sebagai penyelenggara.
Terima kasih Mas Pramono Ubaid, terima kasih juga.
Bang Rey, terima kasih. Bang Sukmo telah.
Bergabung bersama kami di Prime News malam ini.
Dan Prime News akan segera kembali setelah.